Pada 2018, angka kematian akibat pneumonia lebih tinggi dibandingkan angka balita meninggal karena diare yang mencapai 437 ribu jiwa dan 270 ribu karena malaria.
Inilah yang membuat radang paru akut akibat virus, jamur, dan bakteri ini menjadi pembunuh anak terbanyak di dunia.
Di Indonesia, ada ratusan ribu bayi dan balita yang terjangkit pneumonia setiap tahunnya.
Pada 2017, lebih dari 513 ribu bayi dan balita terjangkit pneumonia.
Kemudian 504 ribu pada 2018 dan 467 ribu pada 2019.
Dalam kurun waktu 3 tahun tersebut, 2.727 nyawa anak melayang.
COVID-19 semakin memperparah situasi.
Dari diskusi yang digelar organisasi Save the Children Indonesia.
Dokter spesialis anak Sujat.
Gaya hidup tidak sehat di lingkungan dan orang sekitar menjadi salah satu penyebab pneumonia pada anak.
Penyakit ini menular, namun bisa dicegah.
Bagaimana kalau gitu cara mencegahnya?
Kita kembali tadi.
Bakteri ada di mana?
Bakteri, virus, jamur ada di mana-mana.
Pertama, kalau ada keluarga yang batuk pilek,
Jangan mencium bayi dan balita.
Pakailah masker, cuci tangan.
Apakah itu hanya pada zaman COVID?
Pokoknya kalau ada keluarga batuk pilek jangan mencium bayi dan balita.
Kalau bisa pakai masker, boleh pakai sapu tangan, pakai tisu.
Dan kalau sakit segera berobat.
Selanjutnya yang lebih penting adalah stop rokok.
Meski sangat berbahaya, pneumonia pada anak bisa disembuhkan.
Diskusi ini juga menampilkan kisah sejumlah orang tua di Indonesia.
Yang berhasil menyelamatkan nyawa anak-anak mereka dari pneumonia. Tapi berat badannya itu selama 3 bulan.
Cepat memeriksakan diri dan pengobatan yang teratur.
Membuat peluang kesembuhan semakin tinggi. Waktu.

membuat peluang kesembuhan semakin tinggi
waktu itu zaky usianya empat belas bulan
Kelihatannya normal kayak anak lain.
Tapi berat badannya itu selama 3 bulan berturut-turut itu nggak naik-naik.
Iya, akhirnya dokter sarankan untuk coba periksa.
Ternyata setelah diperiksa, Zaki terkena bronkopneumonia.
Ya, kaget juga sih.

iya kaget juga sih karena kok keliatannya saya kaya
Ada yang ngerokok di rumah.
Tapi kenapa kena?
Gitu. Nah, saya berusaha untuk tenang, nggak panik, tapi sempat khawatir juga karena.
Tapi bulan ke-9 dokter minta Zaki dibawa untuk di ronsen lagi. Ya. Nah,
Selain menjaga kebersihan, pencegahan pneumonia pada anak bisa dilakukan dengan memberikan ASI eksklusif.
Pemenuhan gizi, serta memeriksakan kesehatan dan tumbuh kembang anak di fasilitas.
Fasilitas kesehatan yang ada.
Imunisasi lengkap dan tepat waktu juga harus dilakukan untuk membentuk kekebalan tubuh anak.
Organisasi Save the Children Indonesia rutin mengkampanyekan kepedulian orang tua dan lingkungan terhadap bahaya pneumonia pada anak.
Kampanye dilakukan untuk melindungi, mencegah, dan mengobati penderita pneumonia.
Kecepatan penanganan pasien pneumonia memperbesar peluang menyelamatkan nyawa.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.